Pernikahan memang tidak mengenal usia.
Kakek Ngadiran yang telah memiliki 6 cucu ini.
Tengah berbahagia meresmikan pernikahannya dengan Sadini.
Di Mapolres Jombang, Jawa Timur, Selasa siang.
Pria 68 tahun asal Kecamatan Ngusikan ini.
Mengikuti prosesi nikah masal bersama 16 pasangan lainnya.
Acara yang digelar oleh Polres Jombang ini.
Memang menyasar keluarga prasejahtera.
Memang sebelumnya sudah resmi atau belum, Pak?
Berapa tahun, Pak?
Para peserta nikah masal dari berbagai usia ini pun bisa sumringah.
Setelah hubungan yang dijalin tanpa ikatan selama ini.
Akhirnya resmi menurut agama dan negara.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Saya terima nikahnya dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.